Sekilas pohon pisang di Desa Krakitan, Kecamatan Bayat, Klaten, Jawa Tengah ini serupa dengan pisang pada umumnya.
Namun jika melihat tandan buahnya, ternyata berbeda dengan pohon pisang lain.
Tandan pisang pada pohon ini panjangnya hampir 3 meter dengan buahnya yang mencapai 12 sisir. Manis rasanya.
Pemilik kebun, Harfiana Kurniawan menuturkan pisang dengan tandan buah yang unik ini adalah pohon pisang jenis Raja Seribu.
Pohon ini ditanam sejak tahun 2019 lalu.
Keunikan tandan pisang ini membuat banyak warga menjadi penasaran untuk melihatnya secara langsung. Oke, kucing ini bosku ya.
Dan satu tandanya itu 10 sisir.
Sampai 11 sisir ada, 12 sisir ada.
Kalau khusus yang pisang Raja Seribu ini, itu sisirnya juga banyak.
Saya belum pernah menghitung.
Pisang ini beda gitu loh sama yang lain.
Ini pisaunya bisa panjang, bener-bener panjang.
Beda sama yang lain.
Kan yang lain cuma kayak kecil-kecil.

Polewali Mandar, Sulawesi Barat, puluhan warga.
Booth aneka buah dalam pesta buah yang diadakan di sebuah kawasan wisata di Desa Kunyi, Kecamatan Anreapi, Kamis siang.
Warga yang menghadiri acara ini tampak antusias mendapatkan aneka buah-buahan.
Tidak hanya untuk dikonsumsi di lokasi acara, tetapi juga untuk dibawa pulang ke rumah.
Alhasil aneka macam buah lokal di antaranya durian, kelapa, jambu, mangga, pepaya, rambutan, hingga buah pisang ludes dalam waktu singkat.
Polewali Mandar ini kita bisa.
Bisa mempromosikan salah satunya hasil alam daripada di Anreapi ataupun di Kunyi di Dusun Kumede.
Bisa menjadi pemicu bagi petani-petani buah untuk semangat tetap untuk bercocok tanam.
Pesta buah yang digelar komunitas Kali Lestari ini salah satunya bertujuan menyemangati para petani di daerah ini untuk tetap aktif menanam buah-buahan.
Sejak 2 tahun terakhir, mereka sempat mengalami gagal panen.
Akibat kendala cuaca.
Tim Liputan CNN Indonesia.